Utak-atik pembagian jatah kursi menteri di Kabinet Pemerintahan Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka masih terus berlangsung.
Tak hanya Prabowo yang dikabarkan sedang menyelesaikan dan menyeleksi nama-nama menterinya.
Partai politik pendukung Prabowo Gibran juga tengah mempersiapkan nama-nama yang akan diajukan sebagai calon menteri.
Calon Presiden terpilih Prabowo Subianto dikabarkan tengah menyeleksi nama-nama yang akan menjadi menteri di kabinetnya.
Partai politik pendukung Prabowo Gibran juga sudah mulai menyiapkan nama-nama yang akan diajukan sebagai menteri di Kabinet Prabowo Gibran.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengaku
Pembicaraan terkait calon menteri di Kabinet Pemerintahan Prabowo Gibran sudah dilakukan di internal Partai Gerindra.
Namun, siapa saja yang akan masuk dalam kabinet?
Partainya berpeluang menjadi menteri di Kabinet Prabowo Gibran.
Sebelumnya, dalam satu kesempatan,
Zulhas sempat menyebut bahwa kadernya
Akan maju menjadi menteri di pemerintahan Prabowo Gibran.
Ada Jawa Barat, ada Bima Arya.
Kalau Jakarta ada Zita.
Disebut menjadi incaran sejumlah partai pendukung Prabowo Gibran.
Kursi Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral atau SDM.
Yang diisukan diperebutkan Golkar dan juga Partai Amanat Nasional.
Dan menegaskan tidak ada yang pernah berebut kursi menteri.
Pimpinannya Pak Presiden terpilih.
Sekarang kursi Golkar berapa Pak yang dijanjikan Pak Prabowo Pak?
Tentang Kementerian Negara telah mengatur jumlah maksimal kementerian.
Yakni total sebanyak 34 kementerian.
Pelantikan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden.
Akan digelar pada 20 Oktober mendatang.
Masih ada 5 bulan lagi Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Memilih nama-nama yang akan menjadi menteri di kabinetnya.
Hal ini juga bisa jadi kesempatan bagi partai politik.
Apakah akan bergabung di pemerintahan atau memilih sebagai oposisi.